Saya merasa bahwa dalam melakukan langkah-langkah ke depan ini kita harus memiliki kesamaan pemikiran.
Dan sama sekali tidak ada dilema, kesamaan pemikiran dan gagasan ini yang akan terus kita bentuk.
Dan pada saat yang tepat, tentunya saya percaya bahwa berjuang itu harus melalui kendaraan politik.
Dan kendaraan politik itu adalah partai politik yang saya yakini pada saatnya nanti tercapai kesamaan pikiran.
Dan kita akan melangkah bersama ke depan untuk.